Kepala Polri Listyo Sigit Prabowo melakukan inspeksi ke Stadion Utama GBK pada Selasa 20 Desember.
Dalam inspeksi tersebut, Sigit didampingi oleh Menteri Pemuda dan Olahraga serta Direktur Utama GBK.
Untuk memeriksa kelayakan stadion yang akan digunakan dalam pertandingan Piala AFF nanti sesuai dengan arahan Presiden.
Timnas Indonesia akan bertanding di Stadion GBK dalam Piala AFF pada 23 dan 29 Desember 2019.
Untuk itu, Kepala Polri Listyo Sigit Prabowo bersama Menpora dan Direktur GBK mengadakan inspeksi serta pengecekan stadion semaksimal mungkin.
Untuk memastikan kelancaran dan keamanan pertandingan sepak bola tersebut.
Sigit mengungkapkan hal itu dilakukan sesuai dengan arahan Presiden.
Polri berencana mengerahkan sekitar 1.400 personel untuk melakukan penjagaan.
Hal tersebut merujuk pada Peraturan Polri Nomor 10 Tahun 2022 tentang kebijakan olahraga di Indonesia.
Selain memperketat keamanan, pihak kepolisian menyatakan akan melarang penggunaan barang berbahaya termasuk flare, senjata api, dan gas air mata.
Laksanakan inspeksi secara langsung.
Ini juga sesuai dengan apa yang menjadi arahan dan kebijakan Bapak Presiden dalam rangka menciptakan iklim sepak bola yang lebih baik.
Dan memenuhi standar FIFA, beliau telah memerintahkan untuk melaksanakan evaluasi secara total.
Baik dari sistem penyelenggaraan.